Maraknya pelecehan seksual pada anak membuat polisi berinisiatif mengajarkan bela diri kepada siswi sekolah.
Pelatihan ini diharapkan dapat membuat siswa, terutama pelajar putri, memberikan perlawanan saat ada yang mengganggu mereka.
Ratusan siswi SMP Negeri 43 Jalan Raden Saleh, Surabaya.
Selasa siang berkumpul di tengah lapangan sekolah untuk mengikuti latihan bela diri dasar oleh anggota Polsek Bubutan.
Pelatihan ini untuk mengantisipasi maraknya kasus kekerasan seksual yang menimpa pelajar putri akhir-akhir ini.
Tidak hanya memberikan contoh gerakan bela diri, polisi juga mengajak para siswi mempraktekkan gerakan-gerakan yang sudah mereka simak.
Beberapa teknik dasar bela diri yang jadi materi pelatihan di antaranya teknik melumpuhkan dan kuncian.
Dengan pelatihan ini diharap siswi dapat memberikan perlawanan jika ada orang berniat melecehkan mereka.
Sekarang lagi maraknya pelecehan seksual, pemerkosaan, kita berikan bagaimana anak-anak kita ini bisa menyelamatkan dari para lelaki hidung belang. Dan dia bisa menyelamatkan.
Jadi kita berikan dasar-dasar bela diri.
Para siswi pun terlihat antusias.
Dalam mengikuti pelatihan. Mereka juga berharap ilmu bela diri yang diajarkan polisi ini dapat menjadi bekal terhindar dari kekerasan seksual.
Tadi nyangka nggak bisa peragaan sama Kapolsek langsung tadi? Nggak nyangka. Tapi berguna nggak ini menurut Michelle ini? Menurut saya berguna. Menurut kamu pelajaran bela diri ini penting nggak sih?
Selain melatih bela diri, polisi juga meminta siswi segera melapor dan tidak perlu takut jika melihat atau mengalami kekerasan seksual.